Pada makan semua.
Biar gemuk badan kalian.
Tapi kalau kalian ingin menjadi pendekar yang hebat macam saya,
Kalian juga makannya ala-ala pendekar.
Jangan memakai sendoknya.
Makan ala pendekar.
Biar aku dulu, Sakti.
Dalam pertarungan ini.
Siapa yang keluar dari garis arena?
Aku.
Hebat juga pendekar cilik tuh.
Akhirnya udah bersih semua.
Badan gue pegel-pegel banget.
Kita belum mandi juga kan?
Tadi gue cek di belakang gak ada sumur tau.
Terus kita mau dipakai apa ya?
Jangan-jangan di sungai di bawah bukit yang...
Yang jauh banget itu.
Masa kita mandi di kali sih?
Udah lewatin rintangan, hutan segala macem, ribet tau.
Apa kita nggak usah mandi aja ya?
Cewek cantik seperti gue yang super wangi ini harus mandi.
Kalau lo ya nggak tahu deh, bebas.
Gini-gini ya, gue tuh masih banyak banget yang nak.
Banyak yang muntah, iya percaya banget.
Udah, jangan ribut terus.
Mending sekarang kita cari kayu bakar.
Keburu malam soalnya. Yuk.
Di situ ada harimau.
Ini pasti Datuk Tunggal kan?
Please deh, Datung.
Udah dong gangguin kitanya.
Kita tuh udah tahu ini Datu.
Kita tuh udah gak takut lagi.
Itu tuh cuma Datuk Tunggal mau ngerjain kita lagi kayak tadi.
Itu bukan Datuk Tunggal, tuh di belakangnya ada anak harimau, Riz.
Saya masih mau hidup, saya masih jomblo.
Kasian saya masih mau hidup.
Harimau, tolong jangan sakiti teman kami.
Ini temannya Sekar.
Lin.
Lo kan temen gue juga.
tidak banget sih sama gue
Gue.

Daripada gue suruh dia nelen lo gimana?
Ibu harimau, tolong jangan makan teman kami.
Kami ke sini bukan bermaksud jahat kok.
Kami hanya ingin mencari kayu kering.
Iya, Ibu Harimau, kami tidak berniat mengganggu.
Ya udah Kay, kan harimaunya udah tenang.
Gimana kalau kita balik aja ke Padepokan?
Siapa tahu Putra sama Sakti udah di sana, ya kan?
Kau ndak apa-apa, Lam?
Ternyata dia lebih hebat, Sakti.
Padahal masih kecil ya.
Tapi jangan khawatir.
Aku bakal lawan dia lagi.
Kau memang lebih hebat.
Walaupun kau masih muda.
Ilmu kau boleh juga lah.
Kalau kau menyerah.
Pulanglah dengan tangan kosong.
Siapa bilang aku menyerah?
Keluarkan semua ilmu kau.
Ya.
Lo.
Belum, belum.
Gak mau.
Ternyata bocah tuh bukan lawan yang mudah ya.
Kalau kau melawannya.
Hati-hati dengan gerakannya, Sakti.
Di mana kita bisa mendapatkan makanan?
Di wilayah sini kalian tidak bisa mendapatkan makanan.
Kecuali di Padepokan Kaliasih.
Ya sudahlah.
Lebih baik kita pulang.
Baik kita pulang sambil berburu.
Siapa tahu di hutan kita bisa menemukan buah-buahan.
Kalau kalian sudah punya ilmu, kembalilah ke sini.
Pada makan semua.
Biar gemuk badan kalian macam saya.
Tapi kalau kalian ingin menjadi pendekar yang hebat macam saya,
Kalian juga makannya ala-ala pendekar.
Udah memakai sendoknya.
Makan ala pendekar.
Tolong ajari kami, Dang. Bagaimana caranya?
Itu butuh waktu lama.
Ini belajar.
Iya. Kalian sekarang berdiri di situ.
Benar. Betul, pendakian tak ada lama-lama macam tu.
Nanti kena musuh kalian.
Madep sana.
Sekarang kalian pejamkan mata kalian.
Kalian mendongak kepala kalian ke atas.
Dan kalian membuka mulut kalian maksudnya.
Kalian rasakan suara anginnya.
Kalian harus fokus.
Dan kalian ketika saya bilang 1 sampai 3, hitungan ketiga kalian langsung berbalik ke arah saya.
Satu, dua, tiga.
Pintar, pintar kalian.
Kalian cepat belajar.
Memang murid-murid hebat.